Suasana pekan ajang Formula 1 di Shanghai tahun ini memang sangat berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Terutama bagi warga negara Indonesia yang berada di Shanghai.
Keberadaan pembalap Indonesia Rio Haryanto di ajang Formula 1 memberikan tontonan baru bagi warga negara Indonesia di Shanghai.
Kehadiran Rio disambut meriah warga negara Indonesia saat acara Meet and Greet di Wisma Republik Indonesia di Shanghai pada Rabu malam waktu setempat.
Pembalap berusia 23 tahun ini menyempatkan diri berkunjung, kemudian bersantap malam bersama fans yang berada di Shanghai.
Dan akhir pekan ini di Shanghai International Circuit akan menjadi balapan ketiga Rio Haryanto di ajang Formula 1 tahun ini.